Ditunggu nyokap soalnya. Oke. Gue juga ya. Hati-hati ya. Bye semuanya. Dah. Yuk, duluan ya semua. Kita juga pulang ya. Dah. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo kita pulang, Non, mobil udah siap. Yaudah. Putih kenapa nyokotnya air herang? Oh, kita mah geus kebiasaan atuh saya herang. Kamu jangan intersepsi terus. Kamu minum air putih.
Itu bukan air putih, putih mah susu. Interupsi. Ah, interupsi, baru sembuh sakit aja interupsi. Bayar. Ah, coba kan bayar rumah sakit kurang. Oh, kalau mah rezeki mah aya wae, tapi ieu mah sengaja saya teh pengen ngundang Ceu Keti teh.
Biar dia melihat betapa kasihnya saya terhadap teh manis.
Biar dia lihat.
Bah, saya boleh nggak undang keluarganya Neng Sri?
Si Sri aja, ding.
Kenapa jadi harus keluarga?
Udah dua tangan mah.
Niatnya kan kita mau berbagi kebahagiaan.
Ini menjelang Ramadan.
Kita harus banyak berbagi sama orang lain.
Udah gak apa-apa.
Diundang aja Sri sama keluarganya. Terima kasih, Teteh. Ah.
Abah jangan lupa ya.
Undang si Desi.
Karena Desi ya, Abah bisa ketemu Rengganis.
Dan alhamdulillah jadi calon pengantin.
Kira Desi Sevia.
Saya apa bukan ini teh?
Desi mana? Orang Samsat.
Neng.
Peran penting itu.
Karena jasa menyatukan dua kekasih.
Bukan muhrim ya.
Gak boleh.
Terbawa emosi.
Kenapa filosofi mana begitu?
Sok atuh dilanjut tong di. Oh. Ini.
Nanti kalau kita udah nikah, tiap hari Abah masih muji saya kayak gini terus?
Pertanyaan berat ini mah.
Kalau itu mah jangan diragukan lagi atuh teh manis.
Mungkin ada julukan-julukan yang lebih manis lagi atau baby, don't underestimate me. Atuh.
Bahasa Inggrisnya tuh.
Top, top bisa, top. Tumben.
Gak perlu dibenerin.
Walaupun IQ saya jongkok teh tetap we.
Saya masih bisa ingat-ingat gitu-gitu doang mah.
Ini kamu masih mau mengundang Teh Nadia ini?
Tidak usah diundang.
Teh Iya kan asistennya Teh Manis.
Terus dekat juga sama Adudung.
Aku masih diundang.
Jadi di mana ada Adudung, di situ pasti ada Teh Iya.
Ibarat kata mah ya, Johnny Kemon.
Di situ ada Johnny.
Di situ ada kemot.
Di sini ada.
Lain atuh.
Karena kan ada Adudung.
Lu nyari apaan lu?
ternyata aku sudah pegang
Gue udah coba sekeras mungkin buat ngomong sama Dhani Dakar.
Untuk gak musuhin anak anak aja lagi.
Tapi tetap aja.
Aku bingung sama orang itu deh.
Pemikirannya keras banget.
Sebenarnya gue tuh gak mau keadaannya kayak gini.
Lama kelamaan aja tuh makin banyak musuhnya.
Gue juga gak mau kalau gini terus, Boy.
Dia ngasih syarat ke gue.
Kalau dia sama anak Falcon gak mau musuhin anak-anak aja lagi.
Ya syaratnya gue harus bisa balikin Bella ke dia.
Masuk akal nggak?
Sedangkan gue tau banget Bella itu paling benci sama dia.
Sekarang sih kita udah gak bisa berbuat apa apa.
Cuma Allah yang bisa bikin Dhani Dakar tuh berubah.
Kita kan udah berusaha sekuat.

nah kita harus pergi

Soalnya udah janjian dinner sama si Alex.
Karena udah berhasil dapetin hpnya Reva.
Kalau si aki-aki itu tanya alasannya gue mau pulang.
Gue harus siapin alasan nih kayaknya.
Eh, sekarang tanggal berapa ya?
Kan jatuhnya si Aki Aki sama Reva pulang kan?
Iya, di apartemen ya?
Ini alasan yang paling benar.
Gak usah ketuk, Mas udah tahu. Ada apa, ada apa?
Emang langsung kecium ya baunya aku ya.
Sama seperti baunya kopi.
Maksudnya bau yang bikin kopi.
Ya udah Mas, kalau gitu aku pamit pulang duluan ya.
Mas gak usah nganterin aku bisa sendiri. Oke?
Emang kamu udah sehat?
Kamu masih sakit, biar Mas nginep di rumah kamu.
Nemenin kamu dan bisa jagain kamu.
Oke Mas, gak apa-apa. Aku bisa sendiri kok.
Aku sebenarnya pengen banget sih ditemenin sama suami tercinta.
Terus kalau tidur itu.
Pasti seru banget.
Tapi Mas udah janji sama Reva kalau Mas mau nginep di rumah.
Di rumah Reva, di apartemen sama Reva.
Kan sehari di rumah aku.
Sehari di apartemen sama Reva.
Reva tambah ngambek sama aku karena emasnya aku ambil seutuhnya aku.
Ya, kamu benar.
Makasih ya sayang kamu udah ngingetin.
Iyalah, faktor U.
Bukan faktor kamu. Kalau ada kamu saya lupa semua.
Ah, bisa aja ngeles ya, Mas. Udah tua jangan ngeles-ngeles. Ah.
Apa artinya sebuah angka 5, 6, 7 kan tetap angka.
iya kan gak ada masalah dua tujuh delapan sembilan sepuluh
Gak masalah buat aku, makanya aku juga cinta banget sama Mas.
Kalau gitu aku pulang. Oke?
Nanti kalau ada apa-apa aku langsung telepon.

God, thank you so much.
Adriana memang paling jago buat ngadalin aki aki tua itu.
Adriana gitu. Oke, urusan gue belum kelar.
Non Reva, maaf Non, saya sampai ketiduran.
Iya, nggak apa kok, Om. Sekarang kita pulang aja ya.
Yaudah boy, kalau gitu gue cabut duluan ya.
Nyokap soalnya. Oke.
Dadah.
Kita pulang, Non, mobil udah siap.
Boy, kalau gitu aku pulang duluan ya.
Kamu jangan lupa nanti hubungin aku juga, telepon-telepon kasih kabar, oke?
Kal, duluan ya.
Yuk, Sin. Yuk.
Hati-hati ya, Bang. Bang.
Wih, baon.
Tumben banget lu kasih Dado duit.
Habis makan apa sih lu?
Bisa jadi kayak gini?
Enggak, kemarin tuh gue ada utang sama Dado.
Anak anak udah pada jalan tuh.
Bisa aja lo utang lo.